Banjir yang merendam ratusan permukiman warga di kawasan Kebun Pala, Jatinegara, Jakarta Timur mulai berangsur surut pada Minggu pagi.
Sebelumnya banjir sempat mencapai ketinggian lebih dari 3 meter.
Kondisi banjir yang surut langsung dimanfaatkan sejumlah warga untuk menyingkirkan sampah dan lumpur yang mengendap di rumah mereka.
Sejumlah warga mengaku kesulitan membersihkan rumah lantaran ketebalan lumpur dan juga yang mencapai 10 hingga 20 cm.
Dan selain itu, aliran listrik yang padam sejak kemarin menghambat upaya warga membersihkan rumah.
Warga berharap pemerintah Provinsi DKI Jakarta dapat menurunkan tugas PPSU ataupun damkar untuk membantu menyingkirkan sampah dan lumpur yang tebal.
Rumah saya sekitar 2 meter, tapi kalau di dekat bantaran kali itu sekitar 3,5 meter. Sekitar 3,5 meter ya. Untuk seberapa Pak sekarang Pak? Hah? Sekitar berapa sekarang? 40 di rumah saya nih. 40 ya? Oh. Banyak sampah apa lumpur gitu gimana Pak? Banyak sampah sama lumpur tuh. Tapi yang sekarang nih nggak terlalu banyak sih lumpur. Tapi yang pertama kemarin itu lumpurnya tuh hampir sedengkul gitu. Lumayan sih sulit juga, ya dilumpurnya aja sulitnya ya. Lumpurnya tebal apa gimana Pak? Tebal, ya, heeh. Dia pada macet ini selokannya jadi nggak jalan airnya. Berapa sih?